Sepertinya kalian capek ya.
Kita masih mau lanjut, Wak.
Itu baru anak Indonesia.
Gak mau menyerah.
Pastinya kalian haus ya?
Air kelapa ini.
Airnya kalau kita minum.
Kalau gitu doang mah gue juga bisa.
Mak, jago kali dia itu.
Kali ini nggak boleh masuk ah.
Sekarang kalian bubar.
Kok bubar sih, Wak?
Kan baru satu babak.
Kalian itu lemah.
Mau dua babak?
Kalian itu kalah.
Lemah kayak bubur.
Pelajaran apa yang kalian ambil dari hasil pertandingan tadi?
Terlalu ngeremehin mereka, Wak.
Gak asal tendang bola begitu aja.
Kekompakan juga harus.
Tapi tiga unsur yang barusan saya bilang tidak ada di kalian itu.
Kalau nggak giat berlatih, jangan mimpi jadi pemain bola hebat.
Kita sadar kalau kita itu belum bisa apa-apa.
Makanya kita pengen dilatih sama Wa.
Biar kita bisa jadi pemain bola yang hebat.
Mau dilatih apanya?
Baru latihan gitu aja udah banyak protes, protes, protes.
Asal kalian tahu, apa yang saya kasih banyak gunanya untuk kalian.
Pertama, kenapa kalian saya suruh angkat ember bolak-balik isi bak itu?
Supaya fisik kalian kuat.
Dan kenapa saya
Suruh kalian semua tangkap ayam.
Supaya kalian bisa membaca gerak gerik lawan.
Sekarang kita ngerti maksud Wak Jum.
Kita gak akan protes lagi, Wak.
Kita akan berlatih lebih keras lagi.
Saya juga janji gak akan protes lagi.
Biar saya teh bisa jadi pemain hebat kayak Atep.
Idola saya di Bandung.
Beta juga ingin seperti Kaka Boa.
Kalau aku pengen seperti Riko Simanjuntak atau Raja Nainggolan.
Kalau aku ingin jadi Evan Dimas, Wak.
Kalau aku ingin menjadi Andi Firmansyah, Wak. Cek.
Kalau kamu Iqbal, pengen jadi siapa?
Kalau saya sih.

Macam tingkah kalkun pula ini Wak Jum.
Latihan ini untuk memperkuat betis-betis kalian.
Jangan sampai kena.
Cek, cek, cek, cek.
Latihan ini agar kalian bisa membaca pergerakan lawan.
Ayo terus semangat.
Semangat, semangat, semangat.
Penuhin tuh bak mandinya.
Kekompakan kalian itu harus terjaga.
Nanti kalau kalian letih, lelah.
Nanti Wak Jum ajak piknik ke Cibodas.
Ku tengok-tengok.
Makin lama Wak Jum ini makin berbahaya untuk kita.
Baik, mau nggak kau jalan-jalan ke Cibodas?
Sama mobil itu tuh.
Mobil baru itu.
Sepertinya kalian capek ya.
Kita masih mau lanjut, Wak.
Itu baru anak Indonesia.
Gak mau menyerah.
Pastinya kalian haus ya?
Air kelapa ini.
Pada saat kita lagi haus.
Cepetan dikit lah Wahyu.
Tapi sebelum kita minum.
Kita kupas dulu.
Setelah kita kupas.
Kemudian kita minum.
Kelapa itu dikupas untuk kita.
Ternyata untuk dia sendiri.
Kalian juga haus ya?

Ini aku kan.
Kukira buat aku, ternyata buat Melani.
Buat aku ini kan, Wak.
Terus aku kapan?
Alamak. Ya. Kasih. Selamat menikmati, silakan. Penuh dengan kebersamaan, kekompakan. Aku mana minum?
Sudahlah, daripada aku mati kehausan.
Wajum ternyata benar-benar hebat. Tapi aku capek banget, Bah. Sama aku juga. Iya.